Terletak di negara bagian California, San Francisco dikenal sebagai salah satu kota terindah di Amerika Serikat.
San Francisco juga dikenal dengan taman-taman indahnya, salah satunya di area Presidio.
Di sini, masyarakat bisa melihat megahnya di Golden Gate.
Dan warga Amerika sekarang juga bisa menikmati bakso kampung ala Indonesia.
Ya, inilah warung bakso milik Yohanes dan Christina Lim yang dinamakan Gerobux.
Berawal dari sulitnya mencari hidangan dengan cita rasa Indonesia, terutama bakso kampung, mereka pun mencoba membuat bakso sendiri.
Berbekal pengalamannya sebagai chef restoran Jepang, Yohanes ingin menciptakan rasa khas bakso kampung yang otentik.
Yang ingredient khusus.
Tentunya kita harus di beberapa ingredient kayak apa mie gitu ya.
Mie itu kita dari Indo, semua impor dari Indo.
Kalau daging sama tulang nggak bisa itu ya, harus order dari sini.
Jadi ini sih faktor-faktor pendukung sih yang membuat itu lebih otentik lagi gitu.
Kalau weekend kita berdua, soalnya lebih.
Pengusaha makanan di Amerika Serikat, terutama yang tidak memiliki restoran atau tempat.
Permanen wajib menggunakan commercial kitchen atau dapur bersama.
Dapur ini diawasi ketat oleh Otoritas Keamanan Makanan Amerika Serikat untuk menjaga kebersihan proses masak dan bahan bakunya.
Di dapur ini, Yohanes dan Christina menyiapkan seluruh makanan sebelum dibawa ke warung.
Awalnya hanya orang Indonesia yang menjadi pelanggan bakso ini.
Tapi sekarang penikmatnya mulai didominasi warga lokal San Francisco.
Ini dimulai ketika Yohanes menambahkan iga bakar yang memang identik dengan kuliner Amerika Serikat.
Ini paling autentik ya sama Indonesia.
Rasanya sama homemade banget. Oh, it's delicious.
Yeah.
ini sebenarnya adalah makanan indonesia yang paling enak yang pernah saya makan

Ago. Oh, really? Yeah, so. So you've been to Indonesia before?
Brings back memories.
Jadi kalau lagi di San Francisco, tiba-tiba kangen makan Indonesia, apalagi bakso, jangan khawatir, ada di sini.
Rasanya pokoknya otentik banget dan pastinya enak.

Saya Teddy Pradana, San Francisco, Amerika Serikat.